Memang bukan tugasnya, tidak jalurnya, itu jalurnya KPK.
Yang saya itu ke Kejaksaan Agung dan kepolisian, yang Polhukam.
Hanya koordinasi biasa aja sehari-hari rutin dengan KPK.
Tetapi kewenangan-kewenangan untuk kasus korupsi yang ditangani KPK.
Tentu KPK sendiri yang menangani.
Kita tidak boleh ikut intervensi.
Kecuali KPK minta bantuan.
Misalnya dalam rangka pemblokiran aset calon tersangka.
Misalnya seperti dulu Lukas NMB kan kita yang memblokir.
Kita yang memfasilitasi misalnya penangkapannya dan sebagainya.